Mantan Wali Kota Jakarta Pusat sekaligus calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Sylviana Murni.
Mengaku siap jika dipanggil Bareskrim Polri terkait dengan penyelidikan dugaan korupsi pembangunan Masjid Al-Faus.
Di Kompleks Kantor Wali Kota Jakarta Pusat.
Hal ini disampaikan Silvi seusai kunjungannya untuk bersosialisasi di Ciracas, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Sambil berjalan keluar dari lokasi acara, Silvi tak banyak menjawab pertanyaan wartawan.
Seputar dugaan kasus korupsi Masjid Al-Fauz.
Salawat dan salam kita sampaikan ke junjungan kita.
Mungkin diklarifikasi aja Mbak, emang kalau memang tidak benar begitu Mbak.
Ya kalau nanti ditanya, saya orang yang taat hukum kok. Saya akan tanya sesuai dengan prosedur dan ketentuan.
Ganggu jadwal kampanye nggak, Bu, kalau nanti dipanggil?
Insya Allah kan saya jadwalnya tetap. Artinya saya sangat menghargai hukum, saya sangat mengerti aturan-aturan.